Aku sama temen aku itu lagi nyelidikin kasus pembunuhannya Roy loh.
Oh, kamu lagi menyelidiki kasus itu?
Karena aku yakin banget Andin itu gak bersalah, Om.
Gak mungkin Andin itu ngebunuh Roy.
Telepon Mama Sarah.
Mama Sarah bilang mama kamu datang main ke rumah.
Kamu gak bilang sama mama kamu ya?
Mama Sarah nggak bilang apa-apa kok.
Papa tahu kamu sangat menyayangi mama kamu.
Itu tetap bohong.
Gak ada namanya bohong demi kebaikan itu.
Tetap akan menyakitkan.
Papa pernah bikin kesalahan.
Tapi akhirnya Mama Sarah tahu.
Dan ternyata itu lebih menyakitkan.
Jauh lebih sakit.
Lebih baik kamu jujur.
Meskipun itu menyakitkan.
Pa? Al, Andin gimana?
Dia baik-baik aja kan?
Andin masih di dalam.
Lagi diperiksa dokter.
Mudah-mudahan gak ada sesuatu yang buruk sama Andin.
Dengan keluarganya pasien Bu Andin?
Dokter mau bicara.
Silahkan masuk ke ruangan, Bu.
Datang ke sini juga.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa ya.
Mama udah cemas sekali.
Waktu dengar kamu hilang kontak, Din.
Kamu cuma memar-memar ya katanya, benar?
Hari ini boleh pulang kan?
Ya, semoga aja lah ya, Ma.
Alhamdulillah, tulang belakang Ibu Andin tidak apa-apa.
Tidak ada patah dan juga tidak ada retak.
Bu Andin hanya mengalami memar-memar.
Jadi sudah bisa pulang.
Makasih banyak.
Dan ini saya sudah buatkan resep obatnya ya, Pak.
Harap diminum sesuai dengan anjuran.
Iya, terima kasih, dok.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
terima kasih eropa
Alhamdulillah kamu gak apa-apa.
Saya mau tebus obat dulu sekalian.
Ngurus administrasi.
Kamu kenapa kok pakai kursi roda?
Aku baik baik aja.
Cuma agak sedikit memar aja.
Tapi aku udah mau pulang kok.
Syukurlah kalau gitu.
Aku sama teman aku itu.
Lagi nyelidikin kasus pembunuhannya Roy loh.
Oh, kamu lagi menyelidiki kasus itu?
Karena aku yakin banget Andin itu gak bersalah, Om.
Gak mungkin Andin itu ngebunuh Roy.
Kalau semua orang masih menyelidiki kasus Roy seperti ini, bisa aja kasus pembunuhan Roy yang sebenarnya akan terkuak dalam waktu dekat.
Kalau itu sampai terjadi, Elsa benar-benar nggak bisa berkutik lagi.
Siapa tahu om sama tante itu bisa kasih keterangan soal Roy.
Soalnya aku sempat nyelidikin kasusnya Roy, tapi buntu, Tante, Om.
Kapan aja sih, silakan.
Om terima kasih ya, kamu sama teman kamu mau menyelidiki kasus ini.
Oh iya, aku boleh minta nomor Om Surya?
Ya udah kalau gitu Andin, Om, Tante, aku pamit dulu ya.
Lu mah gak cerita-cerita deh sama gue kalau lu udah jadian sama Pak Randy.
Tapi gue sebenarnya sih masih rada aneh ya, Bo.
Kan Pak Randy cuek-cuek aja tuh orangnya. Kok bisa jadian sama lu ya?
Apa Kiki jujur aja ya ke Mbak Mirna?
Ngaku kalau Kiki sebenarnya sama Mas Randy itu cuma pura-pura pacaran.
Malah bengong, ceritain dong, ceritain dong.
Jadi sebenarnya tuh begini, Mbak Mir.
Kok muka lu jadi sedih kayak gini gimana gini?
Kalau Kiki sama Mas Randy itu cuma.
Mir, kamu tolong bantuin apa tuh tadi tugas Rena ya?
Oh ya, Reina ada tugas mewarnai dari sekolah. Kamu bantuin ya.
Udah yuk cepetan. Biar Kiki yang siapin makan malam.
Gue tinggal ya.